Kalian tuh sekarang lagi pada sibuk ngapain sih? Sibuk.
Dari siapa dulu ya? Dari Azari dulu deh. Ari, Ari.
Kalau aku sekarang lagi sibuk produksi aja sih. Produksi.
Produksi apa itu?
Apa pun itu, yang penting.
Ya, produksi apa aja.
Ya, Wak. Produk apaan aja tuh banyak banget loh, Pak. Ya, ini
Produksi itu banyak banget loh. Jadi.
Lele juga bisa tuh. Itu.
itu tenang dong
Jadi kita.
Yang ngurus bokap. Iya. Jujur banget, wes.
Coba kalau dari Jemimah gimana?
Akil sibuk membenahi diri ya.
Sibuk Membenahi.

Enggak bercanda. Mencari jodoh ya.
Iya, sibuk mencari jodoh juga.
Aduh. Lebih ke diri sendiri ya.
Kebutuhan apa pribadi ya?
Kebutuhan pribadi ya.
Tahun ini kelar.
Jangan ngurus single mulu, nggak jadian-jadian.
Benar, itu kayaknya alasannya.
Sibuk mulu bikin lagu, cinta, cinta.
Jujur bener sih.
Kalau gue sama kayak mereka lah.
Produksi, terus lagi nyiapin single juga.
Itu aja sih sebenarnya.
Oh, udah jadi content creator sekarang?
Ya, Mencoba, mencoba. Content creator Jojo nih.
Sama kayak Jamie juga lagi nyiapin single buat besok.
Minggu depan udah rilis.
Judulnya Sesal Terlambat.
Wih. Keren banget. Makasih udah di bridgingin.
Bentar, bentar, aku mau nanya dulu nih.
Aku kan belum pernah namanya ngelihat.
Segimana berkompetisinya kalian nih.
Pas kalian di Indonesian Idol, cerita.
Gimana sih kalian berkompetisi di sana?
Nggak ada, kita mah nggak kompetisi. Kita nggak kompetisi kayaknya. Kita nggak ngerasa kompetisi ya? Kita nggak merasa kompetisi. Kita mah nggak kompetisi. Iya. Ya cerita aja, maksudnya kayak aku pas lagi ikut ajang Indonesian Idol aku gini-gini gitu. Iya. Coba dari Azari dulu. Tarik, tarik. Apa nih? Jadi Cerita aja, lu nggak ada cerita gitu di sono. Ngapain tuh di dalam situ? ada cerita sih sebenarnya banyak. Nah. Siapa tahu ngembangin apa? Cuman kalau misalkan ngomongin kompetisi, kalau menurut aku nggak ada rasa buat kompetisi ya. Buka aja nggak apa-apa. Di sini tempatnya buka-bukaan.
dulu apa nih jadi cerita
Kompetisi sama diri kita sendiri gitu loh. Bener. Karena kalau misalnya
Kita nggak siap mental, percuma walaupun nyanyi bagus segala macem, kalau di atas panggung.
Mental kita down, nggak bakal jadi bagus juga gitu loh. Hancur. Jawaban yang sangat baik. Coba kalau dari Jemimah.
Pokoknya yang aku pelajarin jelas-jelas gimana cara ngontrol diri sendiri tanpa melupakan kalau.
Misalkan sebenarnya kita tuh ada di situ tuh berkat banyak banget kayak kolaborasi tim sekitar gitu.
Kan kita nggak mungkin gara-gara kita nyanyi doang. Ada tim produksi, ada tim musik, ada tim apa. Jadi.
Yang kayak berkolaborasi menghasilkan satu karya. Itu aku belajar di situ sih, kayak gila seru banget kerjasamanya tuh enak banget.
Keren, keren, keren. Kalau dari Jojo gimana?
Kalau aku sih sebenarnya kayak
Itu sangat baik. Yes. Ya kan?
Jangan gitu dong, Kak.
Itu memberikan ekspektasi.
Enggak, tapi gue setuju.
Ekspektasi itu harus menimbulkan realitas.